Nah, kembali di CNN Indonesia Today, Komisi 1 DPR akan segera melakukan uji kepatutan dan kelayakan calon Panglima TNI.
Komisi 1 akan mendalami konsep Panglima baru dalam menangani ancaman keamanan di Indonesia.
Anggota Komisi 1 DPR, Dev Laksono mengatakan pihaknya akan mendalami visi misi serta konsep penanganan masalah dari calon tunggal Panglima TNI.
Panglima TNI diharapkan dapat fokus untuk membenahi kesejahteraan prajurit, penanganan Laut Natuna Utara,
Memperkuat sinergitas dengan kepolisian hingga penanganan konflik di daerah.
juga memitiga siaran segala macam ancaman ancaman yang ada di indonesia
Pihak istana menyebut Jenderal TNI Andika Perkasa dinilai telah teruji kepemimpinannya sehingga dicalonkan sebagai Panglima TNI oleh Presiden Joko Widodo.
Hal ini disampaikan staf khusus Menteri Sekretaris Negara Faldo Maldini melalui video singkat yang dibagikannya kepada wartawan pada Kamis sore.
Faldo mengatakan Andika merupakan sosok yang berprestasi dan berpengalaman.
Menurutnya, dengan modal tersebut, Jenderal TNI Andika Perkasa dinilai cocok menjalankan tugasnya.
Di masa pandemi seperti sekarang?
Jenderal Andika adalah seorang yang berpengalaman, berprestasi, dan populer.
Di situasi seperti sekarang, semua modal yang tadi harus dimiliki secara optimal.
Dan dari awal, pemerintah memastikan siapa pun yang terpilih sebagai pengganti Marsekal Hadi Tjahjanto adalah prajurit Sapta Marga pilihan yang telah teruji kepemimpinannya.
Kita tunggu FPT di DPR.
Semoga semuanya berjalan dengan lancar.